Kinerja Menteri Kabinet Kerja Bidang Ekonomi berdasarkan rilis Lembaga Survei Parameter Politik perlu dievaluasi pada 100 hari kinerja pemerintahan Jokowi Ma'ruf.
Berdasarkan hasil survei yang mereka lakukan, 30% masyarakat tidak puas terhadap kinerja pemerintah di bidang ekonomi. Dari 2.200 responden yang menjadi target dalam survei ini.
Beberapa masalah ekonomi seperti harga barang yang terus naik, sulitnya mencari lapangan pekerjaan dan pertumbuhan ekonomi yang stagnan di angka 5% menurut Adi menjadi faktor utama perlunya perombakan kabinet.
Jokowi diharapkan mampu tegas dan tidak tebang pilih mengevaluasi para menterinya.
Saya kira di periode kedua ini Pak Jokowi harus mulai strict meninggalkan satu legasi yang cukup baik, terutama menyangkut harapan publik tentang perbaikan ekonomi, tentang kesejahteraan rakyat gitu ya.
Kalau dua hal indikasi ini tidak dipenuhi oleh pada menterinya, saya kira siapa pun menteri-menteri terkait layak untuk direshuffle.
Jadi Pak Jokowi jangan pernah takut kepada menteri dari siapa pun kalau kinerjanya tidak mampu.
Membackup sumpah dan janji politiknya di periode kedua, saya kira memang dalam waktu dekat ini layak untuk di-reshuffle.
Sementara itu, hasil survei Politika Research and Consulting dan Parameter Politik Indonesia menunjukkan 57% masyarakat mengaku puas dan 3,5% mengaku sangat puas terhadap kinerja pemerintahan Jokowi Ma'ruf di 100 hari pertama.
Angka ini dinilai stagnan dibandingkan perolehan suara Jokowi Ma'ruf pada Pilpres 2019 yang mencapai 55,5%.
Survei dilakukan terhadap 1.200 responden di 220 desa di seluruh Indonesia.
Ada beberapa isu memangnya kayak listrik, kemudian LPG yang mau disubsidikan itu mendapat approval yang rendah di mata masyarakat, tingkat persetujuan yang rendah di mata masyarakat.
Sementara ada infrastruktur dan kebijakan tiga kartu Jokowi itu mendapat approval yang tinggi dari masyarakat, begitu.
Saya lebih menarik sebenarnya berbicara tentang gimana sih letak basis dukungan kepersetujuan itu.
Di wilayah-wilayah mana? Kayak Jambi, Riau, Sumbar, Jawa Barat, relatif masih mengatakan kurang puas.
Nah, itu basis-basis di mana Jokowi kemarin tidak dapat dukungan maksimal.